Puluhan anak-anak dari Akademi Arema Minggu sore berkumpul di lapangan mini soccer di kawasan Singosari, Kabupaten Malang.
Mereka mengikuti coaching klinik dari bintang sepak bola asal Brasil, yakni Ronaldo Assis de Moreira atau lebih dikenal dengan Ronaldinho.
Dalam coaching klinik ini, Ronaldinho memuji antusiasme dan semangat anak-anak dalam mengikuti latihan.
Ia juga memuji kemampuan anak-anak ini dalam melakukan passing dan kontrol bola.
Menurutnya, passing dan kontrol bola merupakan kemampuan dasar yang harus dimiliki oleh setiap pemula.
Sementara kemampuan lainnya merupakan kemampuan yang bisa dikembangkan dengan latihan yang tekun.
Semua kali senyum, nggak pernah apa marah.
Kalau main bola.
Tadi sempat belajar apa di situ, di sama Ronaldinho?
Apa belajar sedikit lagi oper-operan gitu.
Motivasi anak-anak, alhamdulillah Ronaldinho bisa ke sini.
Bisa memantik semangat anak-anak tadi.
Insya Allah iya, bisa buat anak-anak, apresiasi anak-anak, buat semangat.
Meski Ronaldinho tak menunjukkan skill maksimalnya saat coaching klinik,
Kehadiran Ronaldinho mampu memicu semangat anak-anak.
Untuk terus berlatih sepak bola.
Abdul Malik, Malang, Jawa Timur. Silakan untuk.